Ratusan off-roader dari berbagai kota di Indonesia beradu kata kasar merebutkan Piala Menpora dan Ketua Umum di Subang.
Berikut liputannya untuk Anda.
Sekitar 100 offroader ini berlomba sejak Jumat dalam rangka Wulung Adventure Offroad di Kampung Cisugi, Kelurahan Sukamelang, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Kondisi sirkuit buatan berupa lokasi bekas galian pasir ini memberikan tantangan tersendiri bagi para peserta.
Bahkan sejumlah peserta terguling lantaran salah memperhitungkan kecepatan kendaraan saat melibas rintangan.
Perlombaan kali ini terbagi dalam tiga kelas untuk kategori country road, yakni kelas 1000 cc, kelas di bawah 2500 cc, dan di atasnya.
Pesertanya 12
Provinsi 100 peserta merebutkan tiga kelas, kelas 1000, under 2500, dan up. Sudah sampai di garis finish pemirsa di PS3. Itu paling tidak salah adalah Dedi tadi. Oh. Jenis lombanya sendiri gimana tuh, Pak? PS3 clear.
Jenis lombanya semua sama, kita bikin adventure.
Kelas adventure yang memperebutkan masing-masing kelas itu memperebutkan 1, 2, 3 dengan track yang sama, cuman kita bedakan dari segi kelas saja. Ya, ini masih bersama Rangga Wulung Adventure Off-Road 2017 yang disponsori oleh PT.
Selain memperebutkan Piala Menpora dan Ketua Umum KONI.
Panitia juga menyediakan hadiah uang tunai.

Dian Firmansyah, Subang.